Upaya pemindahan kapal KM Lambelu yang kandas di sebuah gosong perairan Tarakan, Kalimantan Utara, Sabtu malam belum membuahkan hasil.
Sabtu malam, proses pemindahan kapal motor Lambelu yang kandas di sebuah gosong di perairan Tarakan, Kalimantan Utara melibatkan 4 kapal tugboat.
Penarikan dilakukan dengan menggunakan tali yang dipasang di buritan kapal KM Lambelu dan satu tali yang ditarik oleh dua kapal tugboat.
Namun upaya pemindahan tidak mudah, sehingga posisi kapal belum bergeser dari posisi semula.
Jika malam ini proses evakuasi kapal tidak berhasil, maka otoritas pelabuhan menginstruksikan untuk melakukan evakuasi terhadap penumpang.
Hal ini dilakukan untuk keselamatan para penumpang.
Selain itu juga untuk menghindari kepanikan karena beberapa kali proses pemindahan selalu gagal.
Untuk informasi selengkapnya soal kapal motor Lambelu yang kandas di bebatuan karang di perairan Tarakan,
Sudah ada Komandan Patroli dan Humas KSOP Tarakan Saharudin melalui sambungan telepon.
Selamat malam Pak Saharudin.
Seperti apa proses evakuasi sampai dengan malam hari ini? Bagaimana update terkini, Pak?
Ya, selamat malam, Mbak.
Ya, Pak Saharudin.
Seperti apa update terkini, Pak, untuk evakuasi kapal karam sampai dengan malam hari ini?
Untuk informasi terkini, kita sudah mulai evakuasi tadi pukul 20.00 waktu Indonesia Tengah sampai dengan sekarang pukul 20.
Namun tidak membuahkan hasil. Kapal Lambelu masih pada posisi kandas di depan Tanjung Pasir.
Apa yang menjadi kesulitan terbesar, Pak?
Yang menjadi penghambat dari proses evakuasi ini sampai dengan saat ini masih sulit untuk dilakukan?
Kendala pertama, air yang pasang tidak terlalu tinggi, hanya 2,9.
Sementara haluan kapal masih duduk di atas karang yang dimungkinkan agak sulit untuk ditarik.
Namun kita sudah berupaya untuk menariknya dengan menggerakkan.
Empat buah takbut, namun hingga saat ini belum membuahkan hasil.
Pak Sahrudi, apakah sudah ada keterangan mengenai apa penyebab pasti dari kandasnya kapal ini?
Dan mungkin boleh diceritakan juga seperti apa kronologi singkat dari peristiwa ini.
Kronologisnya nakoda berangkat dari Pelabuhan Tarakan pada tanggal 22 Oktober.

Sedang berlayar, tepat pukul 02.35 di haluan kapal melintas satu takbut yang menarik tongkang.
Sehingga ketika nakoda ingin merubah haluan ke kanan,
Sementara di sebelah kanan ada kapal lagi yang sedang berlabuh.
Dan nakoda mengambil inisiatif segera merubah haluan dari kanan ke kiri.
Namun di sebelah kiri ternyata ada perairan yang sangat dangkal.
Sehingga kapal harus mengalami kecelakaan, dalam hal ini kandas.
Apakah kapal juga mengalami yang namanya tersangkut koral atau karang?
Di perairan yang dangkal ini.
Apakah ada yang nyangkut?
Tidak ada yang nyangkut, hanya haluan kapal yang kandas di daerah dekat Tanjung Pasir.
Yaitu yang diperkirakan di bawah ada pasir dan batu karang gitu.
Jadi boleh dipastikan bahwa nasib dari penumpang sebenarnya tidak kritis.
Dan proses evakuasi bisa akan berlanjut segera, mungkin esok hari?
Evakuasi untuk malam ini.
Untuk mengeluarkan kapal dari posisi kandas.
Kita hentikan karena posisi air sudah surut.
Untuk kondisi penumpang di atas kapal masih dalam kondisi aman. Baik.
Dan terkendali di bawah pengawasan awak kapal.
Baik, kalau begitu kami harapkan semoga mungkin esok hari bisa berlanjut proses evakuasinya.
Dan semuanya akan berlangsung dengan lancar.
Pak Saharudin, terima kasih sudah berbagi informasi bersama CNN Indonesia. Terima kasih, terima kasih.